Good morning. Kami awali informasi pagi ini terkait curahan hati dari Salva Afrila, atlet senam SEA Games yang dipulangkan karena isu keperawanan.
Tangis haru mewarnai perjumpaan Salva Afrila dan ibunya di rumahnya di kawasan Lirboyo, Kediri, Jawa Timur.
Salva meminta maaf kepada ibunya setelah dirinya gagal membela timnas senam Indonesia di SEA Games 2019.
Shalfa mengaku dirinya terkadang indisipliner saat tinggal di mes atlet di Kabupaten Gresik.
Dirinya pun sudah mendapat teguran dan menerima hukuman konsekuensi yang berlaku.
Namun dirinya terkejut saat isu keperawanan diikut sertakan dalam pemulangannya dari kontingen Timnas Senam SEA Games 2019. Sembarangan nggak
Shalfa merasa terpukul dan malu meski hasil tes di Rumah Sakit Bhayangkara tidak membenarkan isu tersebut.
Saya mau minta tolong kepada semua pihak yang mengisukan seperti ini untuk meminta maaf kepada orang tua saya karena orang tua saya merasa sangat terpukul dengan adanya berita seperti itu.
Kalau namanya Mbak Salva udah jelek di sana, nggak apa-apa.
Ya, saya juga mau minta tolong mengklarifikasikan, merehabilitasi nama saya kembali.
Saya salah, tapi maksudnya nggak seperti itu.
Bilangnya kan koar-koarnya kan bilangnya udah nggak virgin.
Menerima, tapi jangan.
Ya, saya akui sih memang saya salah. Saya terima konsekuensinya.
Banyak. Tapi maksudnya itu bilangnya itu.
Sebelumnya dalam konferensi pers Jumat siang, Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga Gatot S. Dewa Broto telah menegaskan bahwa tidak ada standar nasional maupun internasional terkait keperawanan seorang atlet. Sesungguhnya itu masalah privat, masalah rahasia seseorang. Yang
Buka-buka itu aib.
Kami juga ingin meminta kepada pihak Persani untuk menyampaikan keterangan pers ini.
Untuk menyebutkan bagaimana duduk masalah sesungguhnya.
Karena di dalam olahraga itu tidak dikenal apakah seseorang itu, mohon maaf, dia itu masih gadis atau enggak.
Itu bukan standar, baik standar nasional maupun standar internasional, IOC juga tidak mengenal seperti itu. Gitu.
Ucapan senada disampaikan Ketua Umum PB Persani Ita Yulianti.
Yang mengatakan pergantian atlet senam bukan karena ada isu keperawanan. Bahwa kami pada saat memasukkan
Nama-nama atlet. Jadi ini kejadiannya sebetulnya mengacu kepada kejadian sex harassment di Amerika.
Nah, dengan itu FIG membuat aturan main baru bagi pelatih itu tidak boleh mengabuse.
Baik dalam kata-kata maupun dalam apalagi dalam perbuatan.
Sementara itu, rencana pertemuan keluarga atlet dengan pihak pemerintah Kota Kediri batal.
Dikarenakan pihak pemerintah kota ada kegiatan lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.